Situasi Terminal 2D dan 3 Bandara Soekarno-Hatta pada Selasa sore ini diperkirakan akan ramai.
Karena akan ada prosesi penyambutan atlet nasional dari Olimpiade Rio de Janeiro.
Para calon pengguna pesawat terbang diharapkan agar datang lebih awal.
Para atlet nasional yang berlaga di Olimpiade Rio de Janeiro dijadwalkan tiba di Terminal 2D pada Selasa pukul 15.30 waktu Indonesia Barat besok.
Setelahnya mereka menuju Terminal 3 untuk menghadiri upacara penyambutan.
Diperkirakan situasi akan sangat ramai dan bakal berpotensi macet.
PT Angkasa Pura II menyarankan agar para penumpang datang lebih awal sebelum jam keberangkatan masing-masing.
Kita akan manage mengenai traffic, flow penumpang dan lain-lain supaya para pengguna jasa tidak terganggu.
Dan kami harapkan.
Penumpang, calon penumpang yang nanti akan menggunakan jasa bandara khususnya Terminal 3 dapat lebih awal.
Karena saya prediksi tetap akan ada peningkatan kegiatan.